Sehat? Alhamdulillah kita semua baik di sini. Kak Dea gimana? Apa kabar? Sehat, sehat dong, pastinya sehat dan kita selalu semangat apalagi kalau membicarakan soal Indonesia dan Korea.
Karena ini pernikahan kalian ini menyita begitu banyak perhatian, apalagi ketika budaya Korea sudah begitu masif ada di seluruh dunia termasuk Indonesia. Boleh
Boleh diceritakan nggak ke kita bagaimana sih awalnya ketemu kok bisa?
Bisa akhirnya menikah dengan kita tahu bahwa tradisinya tuh beda banget gitu loh.
Oke, jadi kita.
Pertama kali bertemu itu di sosial media sebenarnya. Wow.
Jadi kita Upa pengen belajar bahasa Indonesia, jadi kita bertukar bahasa satu sama lain.
Nah, dari situ kita ibaratnya kayak cinta lokasi gitu, dan akhirnya sampai menikah. Oh, iku. Cah.
Wow, dadah dulu dong ke kamera dong.
Bagaimana dengan acara pelaksanaan pernikahannya?
Ini kalau kita lihat kan secara adat dilakukan di Banjarmasin.
Dan juga ada acara tradisional, ada modern.
Boleh diceritain nggak?
Untuk acara di Banjarmasin sendiri, aku dari dulu emang suka banget sama yang namanya budaya.
Jadi punya impian pengen menikah pakai tradisi Banjar gitu.
Nah, kebetulan suami orang luar, bukan orang Banjar.
Jadi pengen banget memperkenalkan budaya Banjar.
Ke suami budaya Indonesia.
Jadi kita pakai budaya Banjarmasin waktu di Banjarmasin.
Dan begitu pula di Korea, kita pakai budaya Korea waktu kawinan di Korea.
Perbedaannya banyak banget nggak sih, Tara?
Perbedaan antara Korea dan juga Indonesia dalam konteks menyelenggarakan pernikahan dan juga perjodohan ini ya istilahnya?
Perbedaannya benar-benar signifikan banget ya, Shaggy ya.
Dari undangan tentunya.
Terus dari semua runtutan acaranya.
Waktu di Korea kita full cuma 1 jam pernikahannya, resepsi kawinannya.
Tapi kalau di Banjarmasin itu mulai pagi sampai malam gitu acaranya.
Jadi menurut Upa bagaimana?
Oh, panjang banget ya.
Itu selama merencanakan pernikahan.
Acara upacara pernikahan itu pernah ada selisih paham nggak?
Karena perbedaan budaya.
Ini kan kalau di sana mungkin di Korea mungkin lebih singkat begitu.
Tadi kalau Woni cerita cuma 1 jam katanya.
Selisih paham sih awal-awalnya sih nggak ada ya.
Soalnya aku juga nggak kepikiran mau menjelaskan ke Upa bahwa kita nanti akan berdiri selama beberapa jam loh.
Jadi nggak ada pembicaraan itu.
Tapi setelah dilaksanakan pernikahan di Banjarmasin, Upah kayak.
Oh, ternyata berjam-jam ya.
Hampir berapa jam, Cagi?
5 jam.
Aja berdiri.
Terus berkenalan sama orang-orang, salaman.
Terus juga prosesi lihat orang menari.
Kita juga diusung gitu.
Jadi perselisihan paham di awal itu nggak terjadi sih.
Terjadinya belakangan gitu karena dia nggak tahu.
Oh, malah di belakangnya.
Nggak ada pengalaman dulu ya.
Nggak ada pengalaman.
Oke, ini kan menjadi apa ya, pernikahan kalian ini menjadi impian sebagian wanita Indonesia.
Apalagi menikah dengan opa, apakah ini seindah di drama-drama Korea, Tara?
Menikah dengan Oppa sebenarnya gimana ya?
Karena jujur aku dari kecil tuh suka nonton drama sama mama.
Jadi impian menikah sama Upa.
Maksudnya kayak memikirkan atau apa ya? 상상 뭐지?
Imajinasinya tuh agak berbeda sama yang di drama.
Kalau di drama kan kayak, oh romantis banget nih, so sweet banget gitu.
Tapi setelah sama Upa, aku merasa dia romantis dengan apa adanya dia gitu.
Dengan caranya sendiri.
Jadi nggak seperti di drama banget.
suaminya suami aja
suami ya suami aja
tapi tara aku mau nanya dong
Suami aja. Tapi Tara, aku mau nanya dong.
Kalau misalnya Tara tuh sebelumnya sudah pernah punya mantan orang Indonesia.
Atau baru pertama kali pacaran kemudian menikah dengan Wonny?
Mau dengar? Saya tutup telinga ya.
Dulu ya deket-deket aja sama orang Indonesia.
Terus jodohnya sama dia.
Nah, ini kalau sudah pernah dekat-dekat aja.
Romantisnya beda tidak orang Indonesia dengan opa?
Sepengalaman berbeda.
Jadi mungkin dulu yang deket sama aku agak lebih maskulin gimana.
Tapi dia juga maskulin.
Tapi lebih ada sisi di mana dia halusnya.
Jadi kayak kita nonton drama bareng yuk.
Terus kita skincarean bareng yuk gitu.
Jadi ada sisi-sisi yang kita menyatu dalam sebuah hobi yang sama.
Tapi hobinya itu.
tapi hobinya itu bisa ditentukan
Sama wanita dan perempuan gitu loh.
Oh, jadi lebih bisa hobinya bisa bareng ya, hobinya bisa bareng ya? Hmm. Mhm.
Wani, apa yang Anda sukai dari kebudayaan Indonesia?
Terutama dari istri Anda.
Pasti kan ada beberapa hal yang berbeda ya.
Culture Indonesia dengan Korea.
Apa yang paling Anda suka culture di Indonesia?
Yang paling suka tentang Indonesia itu tinggi toleransi.
Jadi saya menjadi selama saya tinggal di Indonesia 5 tahun.
Saya sendiri menjadi orang yang lebih sering senyum.
Terus lebih baik hati.
Terus buka hatinya.
Ya, berkat istri juga.
Kalau Tara apa yang disukai?
Yang mungkin nggak dapet gitu loh budaya di sini di Indonesia.
Yang mungkin nggak kamu dapatin gitu?
Apa ya? Mungkin dia lebih kepada personality-nya aja kali ya.
Dia lebih kepada lebih ke cepat cepat cepat gitu.
Jadi lebih menghargai waktu, efisien banget.
Terus juga lebih kepada belajar untuk lebih menghormati yang lebih tua.
Jadi aku belajar yang sopan santun banget.
Itu dari dia sebenarnya.
Kepada yang lebih tua, kepada orang tua, kepada keluarga gitu.
Nah, itu kan sikap-sikap ya atau budaya-budaya sehari-hari.
Makanan Indonesia yang paling favorit apa?
Yang favorit saya rawon dari mertua saya.
Kalau dari Banjar ada nggak? Kemudian saya suka
Sop Banjar ya saya paling suka. Sop, sop.
Oh, soto Banjar suka, oke.
Kita bicara selanjutnya, kita akan bicara soal anak ya.
Kalian kan sudah punya satu anak.
Nah, ini cara mendidiknya bagaimana Tara dan Woni ini kan pasti kolaborasi antara budaya.
Dan juga aturan aturan di Korea dan juga budaya di Indonesia.
Untuk mendidik anak sih sebenarnya karena kita tinggal di Indonesia.
Untuk masalah bahasa dulu, kita lebih keseharian pakai bahasa Korea dulu.
Karena lingkungan kita semua pakai bahasa Indonesia.
Terus untuk apa ya, tingkah laku kita ajarkan sopan santun dulu sih.
Sopan santun. Jadi kita gabungkan antara budaya Indonesia sama budaya Korea.
Yang mana yang bagus itu kita campurkan dan kita kasih pembelajaran itu ke Baby Fanny gitu.
Berarti ini ya, nggak ada hal yang benar-benar beda banget secara signifikan ya dalam konteks mendidik anak ya, Tara?
Perbedaan signifikan sih paling karena bahasa ya.
Bahasanya kan kita di rumah pakai bahasa Korea.
Untuk anak juga biasanya pakai bahasa Korea.
Jadi buku-buku sekarang kita ajarin pakai bahasa Korea.

Untuk bahasa Indonesianya nanti menyusul.
Karena lingkungan juga ya, kita kan tinggal di Indonesia.
Jadi bahasa Indonesia di keseharian nanti gitu.
Jadi kayak karena kita tinggal di Indonesia, jadi kayak bahasa daerahnya dia lah bahasa Korea di sini gitu di rumah.
Kalau saya tidak salah ini Woni dari Daegu ya?
Berarti satu kampung sama Coach Sintayong.
Oh iya ya ya. Sebenarnya dia senior universitas saya.
Main bola bareng nggak dulu?
Maunya, masih belum pernah.
Belum pernah, oke.
Tara dan Wonny, kita tahu bahwa kalian itu punya channel di YouTube.
Dan keluarga yang menyajikan konten konten yang mirip dengan kalian itu banyak yang berkaitan dengan budaya Korea.
Apa sebenarnya yang melatar belakangi kalian kemudian membagikan hal hal itu di sosial media?
Sebagai content creator, tujuan kami adalah menjadi salah satu contoh yang baik kepada penonton atau international couple masa depan.
Jadi lewat konten kita, kami mau tunjukin dua keluarga yang ada beda budaya menjadi satu keluarga yang.
Berharmonis dan hormat satu sama lain.
Jadi kita juga pengen sharing nih misalnya tentang dokumen atau tentang kehidupan sehari-hari sebagai dua budaya yang berbeda gitu.
Jadi menurut kita platform YouTube memang benar-benar bagus ya untuk memberikan sharing pengalaman-pengalaman kita gitu.
Siapa tahu nanti ada apa namanya couple.
Internasional juga yang lihat channel kita terbantukan di masa depan.
Iya, karena ini administrasi juga penting banget ya kalau misalnya dua budaya yang berbeda, dua negara berbeda ya Tara ya.
Baik, terima kasih sekali Tara dan juga Woni yang sudah berbagi bersama kami bagaimana awal bertemu, kemudian menghadapi perbedaan budaya.
Dan menceritakan tadi yang menarik juga ternyata Woni adik kelasnya Coach Shin Tae-yong ya di Daegu.
Terima kasih Tara dan Moni sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini. Sehat selalu ya.